Komisi Pemberantasan Korupsi KPK memeriksa mantan Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta Eko Darmanto terkait kejanggalan harta miliknya. Untuk mengetahui bagaimana informasi terkini terkait
Ada produser lapangan CNN Indonesia, Arief Kurniawan di Gedung.
Jakarta. Arief, selamat malam. Arief, bagaimana hasil pemeriksaan dan juga pendalaman yang
Dilakukan oleh KPK terhadap mantan Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta Eko Darmanto pada hari ini? Ya, selamat malam Tiffany. Betul sekali, memang hari ini.
Mantan Kepala Bea Cukai Yogyakarta.
Eko Darmanto menjalani klarifikasi.
Terkait harta kekayaannya yang dinilai tidak wajar.
Dan tadi Eko datang.
Sekitar pukul 7.40.
Dan selama lebih dari 8 jam.
Ia menjalani pemeriksaan dan tadi.
Eko Darmanto sudah keluar dari gedung KPK.
Sekitar pukul 17.40.
Dan tadi dalam
Pemberian keterangannya kepada awak media.
Eko Darmanto mengatakan.
Bahwa dirinya sebagai warga negara yang baik.
Memenuhi panggilan KPK.
Untuk memberikan klarifikasi.
Terkait laporan harta kekayaannya.
Dan terkait apa materi pemeriksaan,
Tadi Eko Darmanto mengatakan.
Ia mempersilahkan kepada awak media.
Untuk menanyakan langsung kepada KPK.
Ataupun kepada LHKPN.
Namun yang pasti Eko menegaskan bahwa dirinya hadir.
Memenuhi panggilan KPK.
Karena ia sebagai warga negara yang baik.
Dan tadi juga Eko Darmanto menjelaskan.
Tidak pernah berniat.
Ataupun yang disebut.
Sebagai pamer kekayaan di sosial media.
Dan Eko Darmanto berdalih bahwa
Data pribadi miliknya.
Itu yang sudah diamankan.
Itu dicuri oleh pihak lain.
Dan data itu kemudian.
Disebarkan melalui sosial media.
Dan di framing seolah-olah dirinya.
Melakukan pamer kekayaan.
Dan Eko Darmanto menjelaskan bahwa.
Dirinya tidak pernah melakukan pamer kekayaan.
Dan itu dilakukan oleh pihak lain.
Karena data pribadinya sudah dicuri.
Dan juga tadi Eko Darmanto mengatakan.
Diri juga menyampaikan permohonan maaf.
Kepada segenap instansi.
Baik itu dari Kementerian Keuangan.
Atas kasus atau permasalahan yang menimpanya.
Karena menurut Eko,
Ia mengakui bahwa dirinya sangat mencintai.
Dan ia mengaku tidak sadar.
Ataupun tidak tahu jika hal ini.
Akan menjadi viral.
Dan oleh sebab itu dirinya bersedia datang.
untuk ke kpk

untuk memberikan klarifikasi
Dan juga tadi awak media juga sempat menanyakan.
Terkait hutang yang dimiliki oleh Eko.
Sebesar 9 miliar.
Dan tadi Eko mengatakan bahwa
Hal tersebut juga sudah dijelaskan kepada
Dan ia tidak mau merinci.
Mengenai utang yang ia miliki.
Hanya mempersilahkan kepada awak media.
Untuk menanyakan langsung kepada Direktorat LHKPN.
Dan tadi terakhir juga.
Eko Darmanto mengatakan bahwa
Sudah siap untuk memberikan keterangan lainnya.
Jika memang dibutuhkan.
Dan tadi selain dirinya,
Eko Darmanto juga mengatakan istrinya juga turut diperiksa.
Namun sampai dengan Eko Darmanto tadi keluar.
Dan sampai masuk ke dalam mobil.
Kami awak media tidak bisa.
Memonitor di mana keberadaan.
Dari istri Eko Darmanto, yaitu.
Dan terkait bagaimana selanjutnya.
Tahapan pemeriksaan klarifikasi.
Yang sudah dilakukan oleh Eko Darmanto pada hari ini.
Ini dari pihak KPK.
Belum memberikan keterangan tambahan.
Karena memang tadi selepas.
Eko Darmanto keluar.
Itu belum ada lagi informasi tambahan.
Yang akan disampaikan oleh pihak KPK.
Jadi kita masih menunggu.
Bagaimana nanti perkembangan.
Ataupun tahapan selanjutnya.
Setelah pemberian klarifikasi.
Yang dilakukan oleh Eko Darmanto pada hari ini.
Baik, terima kasih produser.
Lapangan CNN Indonesia.
Dari Gedung KPK Jakarta.
Selamat bertugas kembali.